Terima kasih, Kiai.
Kamu kenapa di sini, sayang?
Bude sama Bopo mencari kamu ke mana mana.
Tadi ada nenek-nenek yang mendorong.
Nenek itu membawa Farida kemari, Bopo.
Lalu ada dua orang kakek nenek yang menolong Farida.
Kami tidak melihat, Dok, dari tadi.
Kamu belum sembuh benar.
Tidak, Bude.
Farida lihat di situ.
Pasti yang dimaksud Farida itu Mak Lampir.
Di mana dia?
Aku harus menuntut balas kematian anak dan istriku.
Maka orang-orang yang diam berarti sudah mati sebelum mati.
Oleh karena itu bergeraklah.
Gunakan rasa dan karsa.
Agar bisa menikmati hidup.
Persilakan menunggu di pendopo.
Amalkan yang saya katakan tadi.
Kanjeng dipersilakan menunggu di pendopo.
Padepokan Cemoro Kudus.
Alangkah bahagia bahwa.
Pembesar dari Mataram bersedia melangkahkan kaki.
Mengunjungi kami yang terpencil dan jauh di lereng gunung ini.
Terima kasih, Kiai.
Meskipun jauh dari pusat kota Mataram.
Kami tetaplah rakyat Mataram.
Adakah kiranya yang Ananda butuhkan?
Kami siap sedia.
Baik tenaga dan pikiran.
Sebatas kemampuan kami.
Kesatria termasyur tanpa tanding.
Orang-orang menjuluki saya Singa Mataram.
Saya sendiri tidak menghendakinya, Kiai.
Itulah ucapan kesatria tersejati.
Saya benar-benar gembira.
Dapat bertemu dengan Satria Hebat.
Kalau dibandingkan kiai.
Saya ini belum ada apa-apanya.
Kiai terlalu memuji.
Kita sama-sama manusia biasa.
Yang masing-masing punya kelebihan dan kekurangan.
Saya mendapatkan titah dari Gusti Sultan Agung.
Untuk mencari keberadaan Cambuk Sakti.
Kiai Jabat benar-benar sidik Pangeran.
Saya mohon diri dulu sebentar.
Cemeti amal Rasuli.
Terima kasih, Kiai.
Harus bersihkan diri lahir dan batin.
Hanya pada yang
Harus memiliki kekuatan ilahi.
Kekuatan yang datang.
Dari langit yang disebut.
Nur Sejati Dayaning Buana.
Akan datang dengan sendirinya.
Ke dalam diri Kanjeng Tumenggung.
Asalkan Kanjeng Tumenggung.
Mau matek aji pangeling.
Dengan Sang Maha Pencipta alam semesta. Lepaskan aku. Aku tidak
Menikah dengan seorang bandar judi.
Utang ayahmu itu sudah terlalu banyak padaku.
Dan kamu sudah dijadikan jaminan untuk.
Bayar semua hutang.
Bukan barang yang bisa dijadikan jaminan.
Tidak ada satu orang pun yang bisa menolongmu.

Sekarang kita buat pembatas di sebelah sini dan sebelah sana.
Sekarang tinggal diuruk.
Sumber cipta, rasa, karsa, dan karya ada di dalam sanubari.
Hidupkan rasa welas asih.
Amalkan dalam perbuatan dengan menyantuni kaum yang lemah.
Insya Allah, kekuatan dari langit akan memancar karena Kanjeng telah mengamalkan amal Rasul. Allah.
Allahu Akbar. Sami Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi.